Kamar mandinya di mana ya? Bingungin banget.
Apa itu kamar mandinya? Ah, enak banget sih jadi PRT. Nggak nyuruh doang.
Dik, berarti kita terima hansip. Aduh, Bang.
Bukan hansip, apa? Tapi nasib. Ya itu maksud aku. Terus ya? Gua belum ngomong.
Lu budek, yuk. Ya wes ayo. Mana ya tuh tangan ini taunya?
Dari tadi kita cari-cari tetap nggak ada juga.
Aduh, digigit semut. Kok anak-anak ada di sini toh?
Mas Joko, tangan itu nggak ketemu. Mas Joko ketemu nggak? Iya, Mas Joko, kalau tangannya nggak ketemu, terus dia gentayangan terus dong.
Ya udah, ndak apa-apa.
Tidak ada pilihan lain.
Mungkin memang udah sebaiknya Mas Joko itu pindah dari desa ini.
Ya, jangan loh. Ya.
Mas Joko nggak boleh nyerah dulu.
Semoga dengan kepergian Mas Joko nanti, desa ini akan jadi aman lagi.
Ya udah, kalian jaga diri ya.
Aduh, di mana ya? Ah.
Sampai nyari-nyari ke tempat sampah.
Daripada ngorek-ngorek hidung ente.
Iya, tapi hidung gue deket mulut lo.
Udah lu pada ribut aja, cari yang bener.
Ada enggak?
Duh, mana bau lagi.
Lah ya namanya juga sampah pasti bau.
Tuh apaan tuh?
Eh, Bang Dak.
Jangan-jangan ini dia.
Kan ketemu juga.
Cilik banget ya.
Kali aja, Bang Bos.
Eh, kamu tahu nggak sih?
Itu tuh agak besar.
Lo pegang deh.
Mendingan kita langsung aja ke rumahnya.
Ntar dulu dong, sabar.
Aduh, gak diangkat.
Pulsanya nggak ada tuh.
Pulsane wis entek.
Pak RT dan Bu Ranti.
Tujuan saya ke sini itu.
Saya mau minta maaf yang sebesar-besarnya.
Apa yang saya perbuat di sini itu.
Bikin resah warga.
Setelah saya pergi nanti,
Desa ini jadi aman.
Tidak ada gangguan lagi, Pak.
Kok saya jadi nggak enak ya, Mas Joko?
Karena ini sebenarnya kan bukan kesalahan Mas Joko semua.
Meminta maaf kepada Mas Joko.
Karena tidak bisa atau gagal.
Mempertahankan Mas Joko agar bisa tetap di sini.
Ini udah nasib saya seperti ini.
Semoga Mas Joko.
Tambah sukses ya.
Saya yakin ini pasti yang terbaik buat kita semua.
Termasuk Mas Joko juga.
Terima kasih, Bu.
Ya udah, saya mau pamit, Pak, Bu.
Bu, terima kasih. Iya, Mas Joko.
Udah Pak RT. Pak RT itu jangan terlalu terbawa emosi gitu, Pak RT.
Udah tuh Pak Rete jangan gitu.
Gak enak nanti kalau Mas Joko ngeliat dia tambah sedih loh kalau Pak RT-nya kayak gini.
Ikhlasin aja kepergian Mas Joko.
Pak Rete, udahlah.
Pak Rete kenapa sih nangisnya sampai gitu banget?
Kenapa sih, Pak RT?
Aduh, maaf Pak Rete.
Saya nggak lihat ada kaki Pak Rete di dinya, ampun nya.
Ke dalam dulu bentar.
Iya, Pak Rete.
Aduh, jadi cingkluk gitu kikituan.
Aduh, Pak Rete.
Tangannya lurusin.
Tangannya di atas.
Kamu putar pelan-pelan.
Sambil senyum dong semuanya.
Duh, kamar mandinya di mana ya?
apa itu kamar mandinya
Ini kan kamar tidur.
Kayaknya ada kamar mandi di sini.

Anak-anak sebentar ya.
iya usaha kita sudah berhasil
Kita sudah berhasil.
Ya.
Aduh, hidung aku gatel nih.
Gimana nih aku mau bersihin?
Kalian tenang aja.
Saya akan bayar kalian karena kalian sudah bantu saya.
Dan semua murid Mas Joko pindah ke sanggar saya.
Oh, jadi ini semua ulahnya Miss Femi.
Aduh, kasihan Mas Joko.
Mas Joko kena fitnah.
Loh. Kok boneka
mas joko kena fitnah
Tag. Jangan-jangan ada yang
mas joko kena fitnah
Bikin aku ya. Zara sama Miss lama banget deh. Ah. Miss. Ah, Miss.
Iya, tunggu.
Lanjutin ya. Ya, ayo, ayo, ayo, ayo. Udah deh, cepet ya, Miss. Ayo, ayo.
Aku